Dan untuk mengetahui lebih lanjut, kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan pelaksana tugas Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Karawang, Nanik Yotyana.
Selamat sore, Bu Nanik.
Selamat sore Mbak Rifa.
Oke, Bu Nanik, kita ingin tahu sebetulnya bagaimana kronologi dua warga Kerawang ini akhirnya diketahui terinfeksi virus COVID-19 varian baru B117 dari Inggris.
Kapan sebetulnya diketahui kalau mereka ini terinfeksi strain baru COVID, Bu Nanik?
Ya, kemarin sore kami dapat kabar dari provinsi dan dari Kemenkes bahwa ditemukan dua orang mengandung virus B117 ini di Kabupaten Karawang.
Jadi tadi pagi kami dengan Litbangkes, Kemenkes, Provinsi Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Barat, serta BTKL, pagi-pagi kita sudah rapat di sini.
Dan sekitar jam 10 tadi.
Kami sudah di lapangan di kedua kecamatan.
Oke, Bu Nani, saat ini kondisinya dua pasien positif tersebut seperti apa?
Kabarnya sudah pulang ke rumahnya setelah diisolasi di Wisma Atlet begitu.
Ya, dua-duanya dalam keadaan sehat-sehat saja.
Tapi yang satu ada di tempat dan satunya ternyata sudah tidak di Kerawang lagi.
Mereka ada di Brebes.
Oke, pengawasannya kepada mereka berdua terutama yang
Yang ada di Kerawang ini seperti apa, Bu Nanik?
Kami tugaskan Satgas Kecamatan agar memantau perkembangannya.
Dan tadi kita bersama-sama dengan Kemenkes, kita melakukan swab ulang kembali terhadap keluarganya.
Apakah nanti keluarganya itu selama 4 hari dia ada di Kerawang itu mereka terpapar atau tidak.
Oke, Bu Nanik, meskipun tadi Anda mengatakan bahwa mereka berdua kondisinya baik-baik saja.
Apakah mereka sempat merasakan gejala dengan terinfeksi varian baru COVID B.1.1.7 Inggris ini?
Apakah gejalanya sedikit berbeda dengan COVID-19 yang biasanya begitu?
Ada gejala yang berbeda, Bu Nani?
Tidak ada, Mbak.
Jadi gini kronologinya ya, mungkin yang satu yang sekarang posisinya ada di Kerawang ini.
Dia itu naik pesawat Qatar pada tanggal 28 Januari.
Di mana ada 49.
Penumpang di dalam pesawat tersebut dan 7 orang dinyatakan positif pada waktu dia mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Dari 7 orang positif tersebut, dari Kabupaten Karawang ada 3 orang.
Cianjur ada 2 orang, Kota Bekasi ada 1 orang, dan Sukabumi 1 orang.
Dari tiga yang Kabupaten Kerawang tadi yang mengidap virus B117 hanya satu orang.
Jadi tanggal 28 Januari sampai 7 Februari.
Mereka itu dikarantina di Wisma Atlet.
Di mana yang dari Kerawang ini satu kamar berdua dengan temannya yang dari Sukabumi tadi.
Terus pada tanggal 6 Februari si M ini mulai ada gejala demam dan kecapean.
Pada tanggal 7 sampai 21 Februari, si M ini dirawat di RSUD Koja di ruangan berisi 5 orang.
pada tanggal dua puluh delapan januari si m ini dirawat di rsud koja di ruangan berisi lima orang

Dijemput oleh kakaknya dan sponsornya, suami istri.
Di mana satu mobil itu 4 orang.
Terus yang satunya lagi, dia itu naik pesawat Garuda tanggal 31 Januari.
Di dalamnya berisi 33 penumpang.
Pada waktu nyampe di Bandara Soekarno-Hatta.
Ada 4 positif, di mana terdiri dari Kerawang 2 orang.
Cilacap 1 orang, Serang 1 orang.
Dan ternyata dari Kerawang yang dua tadi.
Ada satu orang yang terkena virus B.1.
Oke, artinya memang ada dua orang ya.
Sama seperti informasi yang disampaikan oleh Wamenkes Dr. Dante kemarin begitu.
Itu adalah dua orang yang sama berarti, Ibu Nani?
Dua orang yang berbeda.
Iya, artinya dua orang, tapi itu dua pasien yang sama kan, Bu Nani?
Oke, yang seperti yang disampaikan oleh Wamenkes Dr. Dante kemarin.
Oke, proses tracingnya tadi Anda mengatakan sudah dilakukan kepada keluarga begitu.
Tapi kalau tadi kronologis yang Anda ceritakan.
Sepertinya pasien itu banyak berinteraksi dengan orang-orang yang dalam perjalanan.
Itu bagaimana kemudian mengantisipasinya?
Ya, nanti dari pihak provinsi juga akan memerintahkan ke yang sudah.
Kemarin barengan dengan pasien M ini.
Untuk di tracing di tempatnya.
Oke, terima kasih PLT Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Karawang, Ibu Nanik Yukyana.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Kami harapkan nanti kemudian ada informasi lebih lanjut.
Dan juga langkah mitigasi dari pemerintah Kabupaten Karawang.
Untuk bisa mengantisipasi penyebaran varian baru atau strain baru COVID-19 B117 ini.
Terima kasih sekali, Bu Nani.